tunggu tunggu tunggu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
Jangan-jangan Opa Davin sama Tasya di sini juga.
Kenapa?
Apa?
udah ada opa opanya
da vin ada juga disini
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya
gak ada opa opanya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
Aduh, gue males banget kalau harus ketemu Davin di sini. Ya.
Lo masih gak bisa move on dari Davin, Ra?
Padahal Davin itu sama sekali udah gak nganggep lo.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
Yang diomongin Ardi emang ada benernya juga sih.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
Dia udah ngerusak acara gue semalam.
Gimana, Ra? Masih mau ganti kafe?
Terserah lo aja deh.
Ini Ardi.
Kok lo tumben banget sih, Vin, ngajakin gue nongkrong di sini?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
Mau nanya sesuatu sama lo. Hmm?
mau duduknya diket mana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
Punya masalah ya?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
Gue diliatin sama Ardi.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
Yang satunya lagi.
Dan lu gimana? Lu suka kan makan di sini?
Dari tadi Davin aneh banget deh.
Kayaknya ada yang mau diomongin deh sama gue.
Tapi kayaknya ragu-ragu gitu.
Jangan-jangan Davin mau ngebahas soal kado yang ketukar sama kado Ardi.
Gue bingung banget mau jawab apa.
kok jadi lo yang bengong
Nih ya, minum.

Juga.
Coba deh sini dulu.
Wah, kenapa?
Nyampe. Ngapain?
Gimana sih makannya sini? Gue bantuin lapin.
Selemotan begini makannya.